Salah sebelum COVID sih, sekitar.
Mungkin 5 tahun yang lalu, mencoba untuk menjadikan ini sebagai salah satu tempat wisata. Jadi mungkin kalau yang saya lihat yang harus, ini kan menarik ya buat tujuan wisata. Saya lihat harus lebih bersih lagi ya pengelolaannya. Saya sangat setuju. Nah, ini kan Anambas Foundation itu sangat concern terhadap kebersihan.
Betul, dan terutama yang mendukung sektor pariwisata.
Maksudku sektor pariwisata itu kan sangat menguntungkan.
Tapi bisa jadi pisau bermata dua.
Kalau memang sukses dan tidak tertata, itu malah menjadi
Sampahnya rusak, betul sekali.
Tapi yang jelas ini daerah luar biasa.
Tapi perlu pengelolaan, apalagi dari segi kebersihan dan juga konservasinya.
Dan Jerry di sini sebagai yang mengelola Anambas Foundation.
Kita besok mau ke mana?
Besok kita akan ke satu pulau.
Itu sebetulnya salah satu pulau terbesar di Anambas juga.
Namanya Pulau Palmatak.
Dan di sini nanti kita akan lihat sesuatu yang menarik.
Tunggu aja ya.
Di Inside Journey berikutnya.
Yeay, sunset di Pulau Tarenta.

Oke, Inside Journey kita.
Kali ini berada di Pulau Tarempa. Saya ditemani oleh Jerry Winata.
Jadi Pulau Tarempa ini bagian dari Kepulauan Anambas.
Dan kalau kita lihat di sini, ini pagi hari kesibukannya luar biasa.
Ya, betul. Jadi bisa cerita sedikit profil mengenai khususnya para penduduk yang tinggal di sini.
Aktivitasnya apa-apa saja dan apa yang menarik untuk kita lihat?
Sama kayak di kota-kota Jakarta dan lain-lain ya.
Tentu saja aktivitas pagi selalu memang hiruk pikuk.
Namun di kota ibu kota kabupaten seperti Tarempa, kebanyakan orang tetap berkantor.
Nah, mereka banyak yang kerja di pemerintahan, untuk pemerintahan.
Sebagian besar itu PNS atau ASN.
Namun juga seperti kita lihat, Mbak, banyak kegiatan toko-toko.
Ada rumah makan, ada segala.
Jadi memang ada juga banyak saudagar-saudagar dan juga pedagang yang memang ada di Tarempa ini.
Dan ini adalah kota terbesar atau mungkin daerah terpaling padat lah.
Ya, ibu kotanya. Dari
Di Kepulauan Anambas ini. Nah, kalau kita lihat dari tadi kan banyak yang PNS.
Tapi mata pencarian sebagian besar dari penduduk di sini apa?
Nelayan tentu biasanya karena kita kan Betul.
Mereka bergantung pada laut.
Baik itu nelayan.
Atau mungkin juga ada yang punya kapal, ada kapten kapal, boat crew.
Dan juga ya pokoknya bagian besar bergantung pada laut deh.
Tapi ya tentu saja di bagian itu pun nelayan.

Kita lihat tadi ada spanduk katanya selamat ulang tahun 15 tahun dari Kepulauan Anambas.
Ini yang menarik karena ini ternyata sebuah kabupaten yang baru ya.
Dari pemekaran 15 tahun yang lalu.
Betul, dulu Kabupaten Anambas tergabung dalam Kabupaten Natuna.
Mungkin orang lebih banyak tahu ke Natuna.
Nah, setelah pemekaran menjadi kabupaten sendiri. 16.
Tahun itu masih anak remaja ya.
Kalau masih anak.
Masih SMP. Iya.
Iya, masih sini.
Mencari bentuk dan identitas.
Juga sendiri. Ini kan kita sebenarnya kan berada di kepulauan yang sangat di luar ya.
Pinggiran di Indonesia.
Dan ini pasti banyak istilahnya tantangan untuk mengelola.

Kalau saya lihat kan gampang lah.
Hal seperti human trafficking.
Tadi ada spanduk masuk, ada bagaimana mencegah perdagangan orang dan lain sebagainya. Tentu juga ada yang berkaitan dengan smuggling ya.
Secara geografis, Kabupaten Anambas ini merupakan pulau terluar perbatasan maritim Indonesia.
Dan kita pun berada di Laut Cina Selatan.
Yang memang secara politik pun agak tricky ya.
Jadi memang banyak sekali risiko-risiko atau dalam pengelolaan daerah seperti Anambas ini.
Akses di Anambas.
Mbak Desi udah mencoba sendiri kemarin kan?
Udah sampai Dubai katanya kalau kita terbang kan dari Jakarta. Kalau kita
Dan kebayang untuk logistik, untuk kebutuhan sehari-hari itu jadi lebih mahal juga.
Dan juga ya betul, di mana kita juga situasi di Laut Cina Selatan, laut lepas, perbatasan, tentu saja banyak resiko seperti smuggling, trafficking, dan lain-lain itu ada.
Risiko itu ada.
Oleh karena situ di sini juga kita ada Lanal juga sini kan, ada.
Tapi potensinya juga sangat besar.
Tidak hanya risikonya saja.
Karena agak jauh, jadi sedikit kurang tersentuh ya.
Keindahan alamnya pun masih terjaga sebetulnya.
Jumlah turis hampir bisa dikatakan tidak ada ya.
Dua dari turis.
Turis internasional, tapi secara keseluruhan mungkin masih agak terlalu menantang ya untuk mencapai ke daerah ini.
Pelan-pelan sih, Mbak.
Soalnya juga kita sudah ada satu resort di sini yang sudah bertaraf internasional dan sudah diakui juga oleh dunia.
Dan dengan keberadaan resort itu, Anambas jadi dikenal.
Menggaung pelan-pelan turis domestik pun berdatangan. Gitu.
Nah, sekarang kita akan mau lihat kira-kira kekhasan dari bukan saja Pulau Tarepa ini, tapi
Itu ada yang.
Saya udah makan berkali-kali ya.
Nah, kita lihat ini apa sih sebenarnya yang namanya Luti Genteng dan bagaimana?
Di situ ada tempat ngopi.
Dan ini kita sekarang berada di Pelabuhan Tarempa.
Nanti kita di sini akan naik boat ya.
Betul-betul masalah.

Pak Jerry sempat mengatakan di Kepulauan Anambas ini ada 255 pulau ya.
Jadi ada memang ini sebagai kepulauan kan ya, kabupaten kepulauan, lebih dari 255 pulau, walaupun nggak semuanya berpenghuni.
Berpenghuni 47.000 penduduk tersebar total, tersebar di sekitar 25 pulau. Di total ya? Total.
Ya, dan ini kalau kita lihat trafficnya, lalu lintas luar biasa ramainya. Ini
Ini macet macet versi Anambas sih kayak gini. Kalau di kita kan banyaknya mobil ya di Jakarta, di ibu kota.
Nah, tapi ini di sini tuh macetnya kayak gini. Iya, ini motor nih semua. Ini motor. Macetnya motor.
Maksudnya macetnya kapal itu disebut motor.
Ini kita mau coba yang namanya luti gendang.
Sama kopinya di sini enak ya? Oke banget.
Kopinya tuh kecil, cangkirnya cuman strong.
Ini ibu siapa namanya? Ibu Johan.
Ibu Johan. Ibu Johan asal sini.
Asli orang sini. Udah berapa lama buka warungnya?
Tahun, udah belasan tahun. Bu, saya tuh penasaran ya, karena Jerry mengatakan katanya di sini luti gendangnya enak banget. Iya.
Bisa nggak dilihatin bagaimana cara pembuatan itu gimana? Boleh, boleh, Bu. Yuk. Nanti saya.
Ini buat sarapan.
Agak sulit untuk didapat di sini.
Jadi kebanyakan barang itu harus didatangkan dari Pinang atau dari Batam.
Di sini yang mungkin agak lebih sedikit lebih gampang didapat pasti ikan.
Tapi kalau sayur atau mungkin juga kacang-kacangan dan juga barang-barang kebutuhan sehari-hari.
Memang harus didatangkan. Jadinya harga pun agak sedikit lebih mahal.
Dan bahan bakar juga termasuk yang agak sulit sekali untuk didatangkan ke sini.
Iya, transportasi jadi itu bisa lihat di
Bu.
Berinya mau 10.000. Sekilo 10.000.
1 kilo ongkos.
Hanya untuk ferinya.
Ongkos kirim saja. Ya. Belum buruh lagi, belum buruh lagi.
Belum lagi labornya.
Tapi nggak apa-apa, saya lihat ada bapak-bapak lagi bikin ini ya, luti genang. Kita Yuk, kita lihat ini. Sana ya. Ibu.
lebih genang kita lihat ya

Salah satu dari kekhasan.
Kuliner di Pulau Anambas ini namanya Lunting. Nah, mungkin Jerry salah satu favorit kamu kan ini ya?
Luti gendang ini sebenarnya kan kalau luti itu roti.
Jadi di sini bahasa sini, aksen sini jadinya lebih tinggi.
Kirain lutu karena bentuknya.
Ayo di sini Bu. Nah,
Oke, Ibu tolong jelaskan Luti Gendeng ini.
Dan kira-kira isinya apa saja?
Isi dan isinya. Iya.
Ada rasa kacang hijau, ada rasa abon. Nah, itu.
ada rasa abun
Abonnya tuh dari ikan.
Dari ikan tongkol.
Ikan tongkol itu pertama.
Kita masuk di dalam air yang telah mendidih.
Nanti udah dingin, kita suwir-suwir.
Ya, kita simpan.
Kita tumis dulu bawang merah, bawang putih.
Setelah itu kita nggak kasih minyak.
Pakai santan. Saja. Terus ini apa saja ini?
Nah, Luti Gendang itu artinya?
Sebenarnya apa sih? Tapi
iya roti betul
itu kan karena mungkin bahasa chinese
Itu roti ya, benar? Iya, roti betul. Itu kan.
Memang ini kayak peranakan ya Bu sebetulnya.
Ya, ini budaya peranakan.
Antara Chinese dan Melayu.
Jadinya roti.
Melayu bilang roti.
Gendang itu artinya digoreng.
Oh, genteng digoreng.
Jadi sebenarnya roti goreng ya? Roti goreng.
Mirip donat atau mantabak.
Sama kayak durian atau mantau.
Cuman karena di sini khas Anambas dan juga kepulauan.
Ikan yang memang tersedia di sini.
Itu yang bikin khas.
Oke, ini kelihatan kita harus bawa betul.
Jerry, kita harus melanjutkan Inside Journey ini.
Kita harus ke Pulau Mama.
Ibu, terima kasih banyak ya untuk penjelasannya.
Dan ya kita.
Baik, terima kasih banyak, Bu.
Terima kasih ya. Semoga sukses terus ini warungnya. Amin, Iya. Ayo, Mbak. So that's our speedboat. Oh, speedboat kita. Ah, Betul. Wow.
Motor.
Matang. Here you go.
Datang di Pamatan.
Tempat pengelolaan sampah Desa Candi, Kecamatan.
Jadi Jerry, kita di tempat pengelolaan sampah Desa Candi, Kecamatan. Betul. Apa persisnya?
Dan karena ini kan merupakan salah satu dari inisiatif yang dilakukan.
yang mereka ada di sana
Apa yang kita ingin hasilkan dari inisiatif ini?
Jadi ini adalah kebanggaan kita di Yayasan Anambas.
Bangunan ini adalah bangunan tempat pengolahan sampah.
Tapi untuk skala yang desa.
Kebanyakan kan kita lihat kota-kota besar.
Skalanya besar dan tidak sesuai untuk negara kepulauan seperti kita ini.
Ini adalah bagian dari program integrasi sampah yang
Manajemen sampah yang terintegrasi.
Memang pendidikan atau perubahan perilaku penting.
Semua setuju. Harus dididik.
Namun itu akan sangat sedikit dampaknya.
Apabila kita tidak sertai dengan investasi fasilitas yang memadai.
Kalau udah terkumpul sampah, semua masyarakat udah pinter nih.
Tapi nggak ada fasilitas.
Hujan badai turun lagi ke laut. Iya. Nah,
Makanya kita di Yayasan Anambas kenapa terbilang terintegrasi?
Karena kita tidak hanya berhenti dari pendidikan saja.
Atau tidak hanya berhenti dari pengumpulan sampah saja.
Kita pastikan semuanya itu terintegrasi sampai dengan pengolahan.
Di mana sampah-sampah yang sudah terkumpul di rumah tangga.
Bisa dibawa ke sini.
Dan mereka pun mendapatkan insentif dari sistem bank sampah kita.
Jadi istilahnya bisa mendapatkan uang ya. Betul.
Dan juga nanti kita seperti dilihat nanti.
Ada beberapa mesin yang sudah kita sediakan di sini.
Untuk memastikan sampah itu terkelola dengan baik dan benar.
Jadi tidak lagi nyampur. Balik lagi ke
Atau dicampur lagi.
Kebanyakan kan udah capek-capek dipilah oleh masyarakat.
Sampai ke tempat sampah, campur lagi untuk apa.
Nah, kita pastikan memang fasilitasnya pun memadai.
Sehingga sampah-sampah yang sudah baik dipilah.
Itu tidak jadi berantakan lagi.
Oke, jadi ini merupakan integrated waste management tadi ya.
Pengelolaan sampah terintegrasi sudah berapa lama berlangsung di sini, Jerry? Di desa.
Di Desa Candi di Kecamatan Palmatak sendiri sudah dari tahun 2022.
Ya, nah before sama afternya sudah kelihatan.
Dulu itu ketika saya jalan-jalan di sini,
Masih banyak sekali. Memang ada tempat-tempat sampah.
Tapi sampahnya malah di luar tempat sampah.
Dan banyak juga kalau di pantai-pantai itu berserakan.
Tapi begitu kita mencetuskan atau memulai manajemen sampah terintegrasi.
Di mana kita juga ada kegiatan bank sampah.
Tiap hari Jumat atau tiap hari, ya Jumat kalau nggak salah.
Anak-anak tuh semua berebut sampah sekarang.
Itu bukan sampah, itu uang.
Itu adalah uang.
Betul, dan saya sempat bilang sama ibu-ibu awal-awal saya datang,
Ibu-ibu selalu komplain kurang uang.
Pengen dapat uang lagi, kurang uang.
Tapi sampah-sampah dibuang.
Lah itu uang dibuang-buang, berarti nggak bisa komplain.
Berarti udah bercukupan.
Jadi kan sampah tergantung kalau ada kegunaan itu bukan sampah.
Itu menjadi aset memang.
Nah, ini setelah di press dan lain sebagainya.
Itu apa nasib sampah itu sendiri?
Siapa yang mengelolanya setelah itu?
Yayasan Anambas kita punya mitra-mitra juga.
Baik itu di ibu kota kabupaten, di Tarempa.
Dan juga di luar pulau.
Di mana mereka memiliki pengepul atau pemain skala besar.
Di mana sampah-sampah itu pun kita berkolaborasi untuk dijual.
Ke pemain besar ini.
Ada untungnya, kita ada profit.
Profit yang kita dapatkan ini.
Dipakai untuk operasional pengelolaan bank sampah.
Oke, jadi betul-betul ini bisa self.
Betul. Self funding gitu ya.
Tapi funding untuk Yayasan Anambasnya juga kita harapkan.
Ada terus menerus ya untuk kegiatan seperti ini.
Berterima kasih sekali kepada semua donor yang sudah mendukung kita.
Memang perjalanan sampai ke sini tuh.
Dan juga dari kita awal sekali mencetuskan
Manajemen sampah terintegrasi.
Butuh waktu yang cukup lama.
Untuk ada pembuktian.
Ada prototipe yang bisa.
Ada prototipenya, ada pilotnya.
Dan lagi-lagi ketika itu sudah dilihat oleh donor,
Mereka malah sekarang berbondong-bondong untuk mensupport.
Karena sudah ada proof of concept.
Tapi yang luar biasa ini membuat orang juga tertarik untuk datang ke pulau-pulau yang ada di sini.
Karena di sini tuh luar biasa indahnya.
Dan tentu saja kalau kita ingin datang sini.
Pulaunya kan kalau bersih.
Dan lingkungannya terawat.
Ini merupakan salah satu atraksi sendiri dari pariwisata. Iya.
Banyak yang bisa dikembangkan.
Banyak sekali.
Nanti dibawa ya ke pulau yang bisa untuk pariwisata.
Jadi Jerry, setelah ini mungkin kita lihat.
Ada kegiatan lain ya yang dilakukan oleh Yayasan Anambas.
Digital English class dan lain Betul.
Janji ya kita ajak. Itu adalah Pasti.
Dan di situ pun kita bisa melihat pantai yang sangat cantik.
Terima kasih banyak, sukses ya.
Dan saya lihat ini juga kepala desanya dan ibu-ibu di sini semua antusias.
Itu sangat luar biasa.
Terima kasih.
Jadi kita di Pantai Kangkung Hijau ini.
Yayasan Anambas bekerja sama dengan PKBM.
Pusat kegiatan belajar masyarakat.
Yang fungsinya adalah untuk mendidik anak-anak.